Mas, Mas udah pulang? Mas, Mas kenapa ya? Ada sesuatu? Kita emang pernah ketemu kok, Om. Ah, betul kan?
Mengingatnya. Waktu saya lagi ke pemakaman.
Lihat om kok. Lagi ngegali kubur.
Itu kan suaminya Adriana.
Saya mengucapkan terima kasih banyak sama.
Kalau bukan ada kamu.
Dan juga bahkan mungkin mereka.
Sebenarnya bukan saya yang nolong Bapak.
Ngelawan mereka semua, Pak.
Dan kalau bukan pertolongan Allah.
Dihajar sama mereka, Pak.
Ternyata si Boy.
Kayaknya memang orang yang baik juga ya.
Kenapa saya jadi bingung?
Bersikap di hadapan si Boy.
Kenapa gue jadi ngerasa bersalah ya?
Dulu gue suka nyebelin sama suaminya Adriana.
Gue emang masih harus belajar.
Meredam rasa benci.
Mungkin dulu gue kesel sama dia.
Karena udah ambil Adriana dari gue.
Tapi sekarang gue udah sadar.
Akan ketetapan Allah.
Bahwa Reva jauh lebih baik dari Adriana.
Pak, mau saya bantuin?
Enggak usah, enggak usah.
Kasian om ini.
Apa dia benar-benar udah cerai sama Adriana?
Aduh, itu kan bukan urusan gua.
Kalau gitu saya pamit ya, Pak ya.
Hati-hati di jalan, Pak.
Zaman sekarang tuh susah nyari anak muda baik kayak si Boy.
Apalagi di kota besar kayak begini.
Soleh, ngomongnya bagus, sopan santunnya bener.
Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah.
Suara ajannya bagus.
Saya juga baru dengar, Pak.
Biasa sih suara bapak-bapak.
Tapi ini kayaknya suara anak muda.
Ternyata si Boy, Pak, yang azan.
Suaranya enak banget.
Padahal si Boy biasanya paling juga bersolat jamaah sama saya, Pak.
Rajin sholatnya, Pak.
kayaknya sih nggak pernah melentang lentang

dengar ini pak
Ini, Mbak, ada titipan dari Ian.
Nih, kiriman makanan, Tante.
Kiriman buat kamu.
Iya buat Meli, tapi kalau tante mau, ya ambil aja nggak apa-apa.
Daripada tante bete kan ya di rumah gak ngapa-ngapain kan ya tante ya.
Baru oke gitu dong, daripada makan ian mendingan makan begini.
Nian. Iya nih makan.
Ayo tante, silakan tante, silakan.
Nih Tante, ada ayam nih.
Banyak ayamnya, tenang aja Tante, makan, makan, makan.
Terus nasi goreng, boleh juga tuh.
Nih, ada buah pir, nanti ada buah pir.
Ini sendok Tante, sendok.
Tante, yang banyak Tante makannya. Gak apa-apa kok.
Tumben kamu menyenangkan.
Enak banget ya.
Dari mana sih orangnya? Siapa sih yang ngasih siapa?
Makan lagi kena.
Nggak perlu tahu mau orang siapa.
Enak ya, Tante ya?
Bukan dari Ian kan?
Bukan, bukan.
Tante keringetan tuh kan Tante.
Kayaknya perlu di kipas-kipas tuh Tante.
Oh gila, enak banget kan Tante ya?
Ini bener yang ada maunya kan?
Enggak, Tante, kan mau makan bareng kita kan ya, Tante ya.
Iya kan enak banget ya, Tante ya?
Sering-sering kayak gini, Mel. Iya. Baru tante gak marah-marah mulu sama kamu kalau kayak gini.

Enak kan Tante ya, sepoi-sepoi.
Kenyang ya, Tante.
Udah kenyang.
Udah kenyang banget.
Bentar lagi Tante Rere tepar nih.
Kayak gini-gini nih yang bikin gendut nih,
Habis makan ngantuk ya kan?
Ganjel, ganjel handphone tante dong, tolong taruh meja.
Aduh, kipasin terus, kipasin. Oke.
Wah, dikasih angin sepoi-sepoi, Tante Rere pasti tambah pules.

Mas, Mas kenapa ya?
Ada masalah di kantor, Mas.
Kenapa tiba-tiba Mas jadi kayak
Pasti ada sesuatu dong, Mas.
Cerita sama aku, ada apa, Mas?
Mas tadi dirampok.
Kok bisa sih, Mas?
Terus berapa banyak uang yang diambil sama perampok itu?
Terus Mas nggak bisa.
Mencegah perampok itu.
Mas udah lapor polisi.
Apa yang udah Mas lakuin, Mas?
Ya, hampir aja semua harta Mas diambil dia.
Dompet, laptop, jam tangan, bahkan mobil juga mau diambil sama mereka.
Semuanya mau diambil sama perampok itu.
Mas, udah Mas, jangan sedih, Mas.
Mas jangan sedih, tapi.
Tapi aku bersyukur banget Mas bisa pulang dengan keadaan yang selamat.
Utuh, tidak berkurang satupun, Mas.
Itu udah bersyukur dan aku udah senang banget.
Kalau masalah harta itu semua bisa kita cari lagi kan, Mas?